Menteri ATR BPN Agus Harimurti Yudhoyono pada Minggu siang meluncurkan aplikasi MySertifikat.
Untuk memudahkan warga mengurus sertifikat tanah mereka.
Peluncuran aplikasi MySertifikat dilakukan Menteri ATR BPN Agus Harimurti Yudhoyono.
Di Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu siang.
Aplikasi MySertifikat ini untuk memberikan kemudahan dan keamanan warga saat mengurus sertifikat tanah mereka.
Dan bisa dipantau secara langsung melalui ponsel.
Dalam kegiatan ini, AHY juga menyerahkan sejumlah sertifikat lahan ke Wali Kota Makassar.
Ini sebuah aplikasi inovasi dari Sulawesi Selatan.
Yang mudah-mudahan bisa melengkapi apa yang sudah dijalankan selama.
Ini, bagaimana Kementerian ATR BPN juga sangat serius untuk menghadirkan digitalisasi. Semua bisa kita urus secara online.